Untuk mendapatkan ciri-ciri dari korban yang meninggal, karena memang kondisi lukanya cukup berat.
Sehingga tentunya perlu dilakukan langkah-langkah postmortem.
Dan dari 12 jenazah, terdiri dari 7 laki-laki dan 5 wanita.
Saat ini semuanya sedang dalam proses postmortem untuk mengambil jaringan tubuh.
Kemudian juga properti-properti yang mungkin masih bisa didapat.
Dan tadi juga diinformasikan ada dua KTP yang didapatkan.
Yang kemudian dikenali identitas.
Dan itu sudah kita hubungi pihak keluarga.